Anggota Komisi 1 DPR dari fraksi PDI Perjuangan Effendi Simbolon meminta maaf terkait pernyataannya yang menyebut TNI seperti gerombolan ormas.
Sementara Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal TNI Dudung Abdurrahman mengaku emosi dan mengecam pernyataan Effendi Simbolon.
Kasat Dudung bahkan memerintahkan prajurit TNI Angkatan Darat untuk melawan pernyataan Effendi Simbolon.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wakil Ketua Mahkamah Kehormatan Dewan Habibur Rahman.
Dan kami masih menunggu bergabungnya salah satu narasumber kami.
Dan saya ingin ke Bang Habibur Rahman terlebih dahulu. Selamat sore, Bang Habib.
Ya, selamat sore Mbak Nana.
Oke, Bang Habib, kabarnya Mahkamah Kehormatan Dewan sudah menerima laporan, ada dua laporan terkait Effendi Simbolon yang menyebut TNI Angkatan TNI sebagai gerombolan ormas.
Bagaimana kemudian MKD merespon laporan tersebut, Bang Habib?
Ya, sebetulnya sudah ada.
Empat ya aduan masuk ke MKD mulai hari ini.
Bahkan kemarin sudah ada juga.
Ada dari tiga perseorangan dan satu organisasi yang menyampaikan pengaduan terkait pernyataan Pak Effendi Simbolon tersebut.
Kami juga sebenarnya sebelum ada pengaduan pun ingin memanggil saudara Effendi Simbolon terkait video yang viral.
Viral beredar soal pernyataan gerombolan itu.
Kami sebenarnya memang sudah ingin mengklarifikasi.
Jadi di MKD ini ada dua tipe perkara.
Bisa dengan pengaduan, bisa tanpa pengaduan.
Tapi karena dua-duanya ada, pengaduan ada dan memang inisiatif ada, makanya kami percepat.
Tadinya hari Senin, kami panggil besok.
Ya. Besok itu hari Kamis, ya, paginya pengadu.
Empat pengadu kami panggil.
Lalu jam 14 Saudara Effendi Simbolon kami panggil untuk mengklarifikasi tentang pernyataan gerombolan tersebut.
Oke, Bang Habib, ini kan Pak Effendi Simbolon sudah menyampaikan permintaan maaf.
Tapi dari beberapa laporan yang masuk seperti putra putri FKPPI menyampaikan bahwa agar MKD ini memberikan rekomendasi pemecatan gitu ya.
Apakah dengan permintaan maaf kemudian cukup, MKD akan tetap memproses laporan pelanggaran kode etiknya?
Ya, yang akan kami nilai ini kan pernyataan yang lisan.
Karena itu kan kami perlu mengklarifikasi ke penuturnya terlebih dahulu ya.
Nanti kami juga meminta keterangan pihak-pihak yang terkait untuk memastikan apakah ya apa yang disampaikan saudara Effendi Simbolon itu dalam koridor tupoksi.
Dalam koridor tugas tugas ya sebagai dewan.
Anggota Dewan, anggota DPR RI.
Apa pun putusan di MKD tidak saya sampaikan saat ini. Ya.
Jadi pengadu silahkan menyampaikan aduan atau laporan.
Tapi tentu tidak bisa merequest harus seperti apa.
Kami punya panduan, kami punya pedoman tata beracara, kami punya tata tertib, dan kami pastikan.
Semua perkara yang ada di MKD akan kami putuskan sesuai dengan panduan panduan tersebut.
Sesuai dengan fakta-fakta yang muncul dalam pemeriksaan.
Bang Habib, selain mengundang Effendi Simbolon, apakah kemudian MKD juga akan memanggil Kepala Staf Angkatan Darat Dudung Abdurrahman untuk dimintai keterangan?
Ya, sampai saat ini memang belum ada.
Ya, rapat MKD ya, mengagendakan pemanggilan Saudara Dudung Abdurrahman.
Tapi karena banyak sekali video beliau ya.
Soal pernyataan masalah ini.
Beredar di WA WA.
Grup anggota DPR RI.
Banyak juga pihak di DPR yang mempertanyakan.
Pertanyaannya kurang lebih, ini kok sepertinya DPR diintimidasi.
Jadi kita kan tidak ingin berkembang ke mana mana juga.
Jadi Pak Effendi sudah minta maaf misalnya kan.
Membuat kesalahan meminta maaf.
Lalu yang melakukan respon juga kita pengen cek.
Apakah responnya itu secara institusional?
Benar atau tidak.
Nah, kalau tidak benar seperti apa?
Karena ini kan sama-sama juga terkait.
Kami sangat concern menjaga kehormatan TNI dan juga DPR RI.
Sama-sama lembaga institusi negara.
Jadi DPR juga merasa perlu untuk memanggil Kasat Dudung karena merasa.
Itu baru usulan saya.
Sebagai wakil ketua yang akan saya sampaikan besok di rapat pleno.
Tapi bahwa ada aspirasi dari beberapa anggota DPR yang lain.
Dengan beredarnya video ini ada intimidasi terhadap institusi DPR.
Begitu ya Bang Habib ya?
Ada yang mempertanyakan.
Ini kok sepertinya DPR diintimidasi.
Makanya kita ingin klarifikasi.
Kita nggak mau judgement juga bahwa ini intimidasi.
Oke, saya akan menyapa satu lagi narasumber kita yang sudah bergabung.
Ada Ibu Kony Rahakundini, pengamat militer.
Selamat sore, Ibu Kony.
Oke, Ibu Kony, tadi kita sudah membahas beberapa hal ya dengan Pak Habibur Rahman.
Dengan Bang Habibur Rahman bahwa besok rencananya Effendi Simbolon akan dipanggil.
Tapi ada keresahan juga di beberapa anggota DPR dengan beredarnya video.
Dari Kasat Dudung Abdurrahman.
Bu Kony, respon prajurit TNI Angkatan Darat apakah wajar ya?
Dengan membuat video yang mengecam pernyataannya Effendi Simbolon.
Ini respon yang wajar atau berlebihan atau bagaimana sih Bu Kony?
Pertama sih saat video Pak Dudung memberi instruksi belum beredar.
Saya menganggap tidak wajar.
Karena setahu saya TNI itu punya institusi yang sudah diatur betul.
Siapa yang harus berbicara dan yang lain tidak boleh bicara.
Itu sudah ada aturan ketat.
Makanya nggak pernah kita mendengar orang sembarangan ngomong gitu.
Biasanya cuma kepala panglimanya, kepala stafnya atau puspennya.
Betul nggak? Nggak ada tuh yang lain-lain terangin.
Karena ada aturan gitu di dalam TNI itu.
Nah, tiba-tiba muncul itu saya pikir dia.
Apakah ada oknum-oknum yang tidak bisa menguasai emosi gitu kan?
Karena tersinggung itu masih bisa dipahami.
Kemarin ya dalam wawancara saya bilang.
Kalau memang marah, seharusnya kepala staf take over dong.
Karena tidak boleh reaksi seperti ini.
Harus take over oleh kepala staf.
Dan tinggal kepala staf mengadukan saja atau membicarakan kepada DPR.
Apakah mau ke mana dibawanya ke DPR, tapi intinya adalah.
Apakah mau dibawa kepada
Mahkamah Kehormatan Dewan kan.
Tapi komplainnya itu jelas gitu ke mana.
Dan oleh Kepala Staf Angkatan Darat.
Tidak boleh model begini nih.
Nah, saya mau pingsan dan sedih banget.
Karena saya begitu menerima dari Detikcom.
Video ternyata itu instruksi.
Kalau instruksi ini berbahaya.
Kasihan sekarang para dandim.
Para kepala, para apa tuh.
Pamen, Pati.
Para prajurit yang dianggap dalam isi pidato kan seolah-olah kalian harus bela dong.
Masa kalian diam aja gitu.
Itu bahaya karena itu sudah melanggar.
Menurut saya sudah melanggar aturan TNI.
Karena gini ya, kita mesti ingat.
Saya nggak akan jauh-jauh.
Presiden Soekarno itu jelas-jelas bilang.
Angkatan perang tidak boleh ikut-ikut politik.
Dan tidak boleh diambing-ambingkan oleh politik.
Angkatan perang harus berjiwa perang untuk sekali lagi bangsanya gitu loh.
Angkatan perang ini digunakan oleh kepala staf angkatan darat.
Mengatasnamakan kemarahan TNI.
Padahal kita lihat Kepala Staf Angkatan Laut dan Kepala Staf Angkatan Udara tidak bereaksi seperti itu.
Nah, kenapa ini yang terjadi?
Ini menurut saya bahaya.
Nggak boleh ini.
Hukumnya apa? Saya nggak ngerti.
Ada Komisi 1 di sini kan.
Ada Pak Hari.
Ada anggapan tentang TNI itu dari rakyat untuk rakyat.
Tapi bukan karena dari rakyat untuk rakyat, terus sekarang dipakai untuk menghantam rakyat yang kebetulan anggota dewan.
Ini kita bernegara sih gimana sih sebenarnya kok jadi berantakan begini?
Saya berharap Presiden Jokowi bisa ambil tindakan.
Beliau panglima tertinggi.
Ini harus segera ditindak menurut saya.
Bang Habib, kita juga melihat ya beredar video dari Jenderal Dudung, Kasat Kepala Staf Angkatan Darat yang memerintahkan kemudian prajurit TNI Angkatan Darat untuk memprotes pernyataan Effendi Simbolon.
Itu tadi disebutkan oleh Bu Kony.
Ini kenapa angkatan perang yang harusnya tidak boleh berpolitik tapi diseret ke politik, ini ada contempt of court.
Ada yang salah dengan tata cara bernegara kita.
Apakah kemudian MKD juga melihat ini adalah bentuk penarikan TNI ke dalam ranah politik?
Ya, saya sih kalau kami MKD tentu tidak bisa langsung menjudgment ya.
Ikut-ikutan saling judgment nih.
Ini kan masalahnya ini kan bisa lebar kan semua karena awal-awal saling judgment.
Namanya pernyataan spontan dan lisan, mungkin saja orang slip of tongue ya, mungkin aja.
Orang ingin ngomong apa yang tertampung.
Disampaikan oleh bibir hal yang lain. Maka itu kami MKD.

Mengklarifikasi.
Langsung maupun terhadap.
Akan mengusulkan agar juga mengklarifikasi langsung apakah benar maksud beliau.
Mengarahkan prajurit untuk quote and quote misalnya menyerang secara verbal terhadap saudara Effendi Simbolon.
Nah, baru setelah itu kita bisa membuat statement, membuatkan rekomendasi-rekomendasi terkait ya kehormatan DPR.
Oke, Bu Kony, perintahnya Jenderal Dudung ini kepada para prajurit TNI ini bentuk provokasi.
Atau bagaimana ya kalau Anda melihatnya, dan ancaman terhadap institusi lain yang notabene ini adalah mitra kerjanya begitu, Bu Kony?
Saya nggak mau bilang provokasi, tapi itu gini ya, kita tuh harus paham, sipil tuh beda sama militer. Militer itu ada garis komando.
Jadi ketika dia diperintahkan, mereka harus menjalankan. Kalau tidak menjalankan, mereka dianggap melanggar gitu kan.
Nah, padahal semangat reformasi, semangat reposisi TNI, jati diri TNI, norma kemiliteran.
Norma di mana prajurit itu adalah sesuai patuh hukum sebagai alat negara yang setia tegak lurus dalam satu garis komando.
Dia nggak boleh ada di arena politik gitu loh.
Nah, pertanyaannya, apakah menggunakan TNI menyerang secara verbal itu diizinkan oleh Panglima TNI sebagai pengguna atau presiden sebagai pengguna kekuatan?
Itu kan sudah menggunakan namanya.
Nah, sekarang pertanyaan lagi adalah begini.
Kita itu sekarang harus betul-betul berpikir bahwa kalaupun ini diperintah atau tidak diperintahkan sebenarnya tidak harus begini.
Ini menurut saya ya.
Karena ada saluran untuk menyatakan keberatan.
Kita boleh tersinggung, boleh tadi ada slip tongue anggota dewan, itu kan manusiawi sekali gitu kan.
Tapi kan ada caranya, kenapa tiba-tiba ada video yang beredar, kalau video itu betul ya.
Tapi saya rasa sih betul karena kan gambarnya Pak Dudung benar gitu kan.
Nah, itu menginstruksikan untuk kalian kenapa diam aja gitu.
Makanya kemudian muncul bukan saja dandim, bukan saja prajurit.
Sudah mulai Pangdam, ada juga Pati.
Dan yang lebih parah, Persib coba ibu-ibunya jadi ikut juga.
Oke, jadi ini menimbulkan kekacauan begitu ya.
Menimbulkan situasi yang tidak enak yang harusnya bisa diselesaikan.
Menimbulkan kita ini katanya masyarakat berdemokrasi.
Dalam masyarakat berdemokrasi yang secara dewasa itu, ya kan.
Berbeda pendapat itu lumrah.
Tapi ada cara yang sehat, cara yang terhormat, cara yang bermartabat.
Lambat untuk menyelesaikannya gitu.
Bukan begini gitu.
Kita nanti akan bahas lebih lanjut di segmen berikutnya.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Tadi sebelumnya kita sudah bergabung bersama dengan pengamat militer Koni Rahakundini.
Dan masih bersama dengan Wakil Ketua MKD Habibur Rahman.
Dan kita juga bertambah.
Bergabung Direktur di Indonesia Intelligence Institute Ridwan Habib.
Bang Ridwan, kita sudah menunggu Bang Ridwan nih sebetulnya dari tadi.
Tapi saya harus ke Bang Habib terlebih dahulu. Bang.
Bang Habib, meskipun Effendi Simbolon memiliki hak imunitas sebagai anggota dewan.
Yang kemudian boleh mengeluarkan pendapatnya begitu ya.
Tapi apakah kemudian pernyataan dari anggota DPR ini harus sesuai dengan koridor?
Jadi boleh menyatakan pendapat tapi jangan sampai menyakiti.
Atau menyinggung mitra-mitra.
Kerjanya, Bang Habib?
Ya, saya pikir makanya kan kami ingin mengklarifikasi dahulu konteksnya seperti apa.
Karena kalau dari video yang beredar kan hanya mulai kalimat-kalimat ini.
Gerombolan dan lain sebagainya.
Kami pengen dapat gambaran yang utuh.
Gambaran yang utuh itu minimal kami pengen tahu video lengkap beliau bicara hari itu.
Dari pertama pencet mikrofon menyala.
Sampai matikan mikrofon.
Juga kami pengen tahu situasinya apa.
Seperti apa konteksnya.
Kalau bicara bahasa itu kan bicara bukan hanya teks tapi konteks.
Ya, gerombolan, tapi konteksnya seperti apa?
Apakah menyampaikan kritikan atau seperti apa.
Makanya kami ingin tahu gitu kan.
Ya bisa dipersalahkan.
Karena memang kan di mana pun kita.
Namanya anggota DPR itu harus mengedepankan sopan dan santun.
Tapi kalau ada konteksnya.
Ya, kami akan nilai lagi seperti apa.
Anyway kan Pak Effendi Simbolon juga sudah minta maaf. Ya.
Sudah minta maaf kepada publik.
Nah, kami juga pengen tahu nih kenapa beliau minta maaf ya.
Apakah memang oleh beliau sendiri ya.
Disadari ada yang tidak pas.
Ya, kalau sudah minta maaf.
Ya nanti seperti apa diputuskan oleh rekan-rekan MKD.
Saya mau ke Pak Ridwan.
Pak Ridwan, ini MKD nanti akan meneliti dulu.
Akan meminta keterangan untuk memastikan bahwa pernyataannya Pak Effendi Simbolon ini memang.
Apakah memang keluar konteks atau tidak.
Menurut Pak Ridwan ya.
Menurut Bang Ridwan.
Apakah memang respon dari Kasat ini terlalu berlebihan atau bagaimana sih?
Disamakan dengan gerombolan, saya kira wajar ya.
Bagaimanapun kan TNI mempunyai satu sistem pendidikan yang jelas berbeda dengan gerombolan.
Dalam konteks ini mungkin Bang Effendi Simbolon barangkali secara psikologis terbawa emosi, mungkin saja.
Sehingga kemudian lepas dari konteksnya.
Itu nanti ranahnya Bang Habibur Rahman yang punya kewenangan itu untuk meneliti secara detail kata per kata yang disampaikan.
Yang juga jadi perhatian, Rifana,
Pada saat itu disampaikan.
Sebenarnya ada Panglima TNI yang hadir langsung.
Artinya kalimat dari Bang Effendi Simbolon soal gerombolan itu juga sebenarnya didengar oleh Panglima TNI.
Dan video yang viral dari Angkatan Darat ini kan kalau nggak salah kemarin ya, tanggal.

Dan acaranya itu tanggal 5.
Artinya mungkin butuh waktu sekitar 6 hari.
Sampai kemudian ada video itu.
Dan hanya internal Angkatan Darat.
Maksudnya yang bikin video hanya Angkatan Darat.
Kita tidak melihat misalnya kemarahan dari teman-teman angkatan udara.
Kemarahan dari teman-teman Angkatan Laut.
Padahal yang disebut di situ kan TNI.
TNI itu matranya darat, laut, udara.
Dan ini yang saya kira juga menjadi pembahasan lah di kami-kami ini yang sering meneliti tentang teman-teman militer.
Saya kira ini menjadi concern juga.
Kenapa kok yang viral ini, video-video viral ini nggak dari Angkatan Darat saja?
Padahal yang disampaikan Bang Effendi kan TNI.
Tapi kan ternyata setelah kita dapatkan videonya yang baru.
Ternyata ada perintah dari Kasat Jenderal Dudung Abdurrahman yang memerintahkan kepada anak buahnya supaya tidak tinggal diam.
Supaya membela kehormatan TNI dan melawan.
Akibatnya muncullah kemudian video-video dari beberapa prajurit TNI Angkatan Darat.
Jadi memang ada rantai komando di situ.
Atas respon dari pernyataannya Bang Effendi Simbolon.
Ini responnya berlebihan tidak sih?
Seorang kasat kemudian memerintahkan kepada anak buahnya untuk tidak tinggal diam untuk membalas politisi DPR begitu?
Saya melihatnya konteksnya kan Bapak Kasat itu dalam pembina ya.
Pengarahan kan itu kan.
Pengarahan kemudian ditindaklanjuti oleh staff yang ada di bawah.
Dan karena beliau adalah pimpinan tertinggi Angkatan Darat.
Menurut saya Rifana itu masih dalam tahap wajar gitu loh.
Kecuali misalnya Pak Kasat ini kemudian, mohon maaf nih, ngajak-ngajak angkatan laut misalnya.
Atau ngajak-ngajak angkatan udara.
Itu di luar ranah beliau karena itu adalah wewenang dari Panglima TNI sebagai pengguna kekuatan TNI.
Tetapi yang disampaikan kepada internal Angkatan Darat, ya itu sudah menjadi wewenang Kepala Staf Angkatan Darat.
Jadi secara mekanisme internal tidak ada masalah sebenarnya.
Oke, tapi kan TNI itu ada rantai komando ya.
Apa yang diperintahkan kemudian oleh petingginya itu harus dijalankan oleh anak buahnya, itu dianggap sebagai perintah.
Dan tadi apakah kemudian Anda tidak melihat ini sebagai bagian dari menyeret TNI ke dalam ranah politik ya?
Ranah politiknya di mana?
Karena saya melihat ini kan komplain dari kata-kata gerombolan dan ormas.
Bukan dalam konteks misalnya komplain atas kritik nya Pak Effendi Simbolon.
Ini spesifik loh.
Kalau Rifana lihat semua videonya itu hampir seragam narasinya.
Narasinya adalah komplain terhadap kata-kata gerombolan dan disamakan dengan ormas.
Tidak ada misalnya kritik atau komplain misalnya tentang dalam tanda petik pertanyaan Pak Effendi Simbolon soal ketidakkompakan antara Kasat dan Panglima.
Kan bukan yang itu.
Tetapi kata kata gerombolan dan kata kata ormas itu yang kemudian memicu kegeraman dari internal Angkatan Darat.
Bang Habib, ini kan kalau kita lihat bahwa sudah terjadi tampaknya friksi ya ataupun ketegangan antara DPR dengan TNI begitu ya.
Terutama TNI Angkatan Darat.
Bagaimana kemudian MKD berupaya untuk ini supaya tidak melebar, supaya tidak bertambah friksinya.
Karena kan tadi Anda mengatakan bahwa ada beberapa anggota DPR juga merasa bahwa video yang dikeluarkan oleh Kasat ini seperti mengintimidasi anggota DPR begitu.
Jadi karena kalau di video yang saya tonton, ya, juga disampaikan persoalan apa, mengatakan pimpinan tidak harmonis, kemudian tuduhan mengadu domba dan lain sebagainya.
Ya, menurut saya itu bagian dari substansi kritikan Pak Effendi Simbolon ya.
Memang tetap perlu diluruskan.
Ingat, kepala boleh panas, hati dan pikiran tetap, hati boleh panas, kepala dan pikiran harus tetap dingin.
Kita harus tangani masalah ini dengan kepala dingin. MKD tidak lain tidak bukan pengen supaya masalah ini cepat clear.
Yang kita kan nggak hitam putih. Mungkin di sini ada sedikit yang salah, di sana ada sedikit yang salah.
Kedua-duanya kalau melakukan koreksi bisa ke depan lebih baik. Kurang lebih begitu.
Jadi bagaimana kemudian ke depannya sebaiknya supaya anggota dewan ini lebih berhati-hati untuk menyampaikan pendapatnya.
Menyampaikan kritiknya terhadap mitra kerja supaya tidak ada slip of tongue lagi, tidak menyinggung mitra-mitra kerjanya, Bang Habib.
Justru kan di sisi lain kami juga mendapatkan komplain dari masyarakat, DPR kok landai-landai saja.
Rapat dengan mitra kok puji-pujian saja.
Itu kita juga menghargai hak konstitusional kawan kawan bersikap kritis.
Ya, soal panduan sebenarnya semua orang sudah tahu ya, rambu-rambunya bicaranya seperti apa.
Jadi jangan karena kita respon yang tidak pas juga, kawan-kawan malah takut bicara.
Kawan-kawan di komisi takut bicara, ya susah lagi nih, DPR lagi yang salah nanti kan.
Oke, Bang Ritwan terakhir.
Dari internal ataupun dari tubuh TNI, apakah kemudian sebaiknya menyudahi ketegangan ini?
Karena kan friksinya mulai melebar nih dari Effendi Simbolon ke TNI, kemudian Effendi Simbolon dengan Kasat.
Dan sekarang beberapa anggota DPR juga merasa ada intimidasi.
Karena ini berpotensi mengganggu soliditas antar lembaga, Pak Ridwan.
Dalam konteks ini ya, Rifana, saya kira di internal TNI memang perlu membuktikan kepada DPR bahwa.
Tidak ada itu friksi.
Itu rakernya kan kalau tidak salah tanggal 5 September.
Dan sampai kemarin tanggal 12 kami belum melihat misalnya kegiatan bersama Panglima TNI dan Kepala Staf Angkatan Darat.
Yang ditunjukkan di depan DPR atau di muka publik.
Yang bersama ya, yang bersama dalam satu kegiatan satu klaim gitu.
Apakah misalnya jumpa pers bersama, ataukah pernyataan bersama.
Nah kan sebenarnya, tapi saya ulangi ya.
Yang disampaikan oleh Bang Effendi itu tidak menyebut spesifik Angkatan Darat.
Kalau marahnya karena disebut gerombolan, yang disebut itu gerombolan itu bukan hanya Angkatan Darat.
Jadi mestinya tiga angkatan juga tersinggung gitu loh.
Mestinya Panglima TNI bisa memimpin untuk misalnya jumpa pers.
Berharap agar mitra DPR dalam menyampaikan kritik sesuai dengan proporsinya.
Jadi kalau kemudian ini, saya kira mekanisme internal lah ya, yang harus kemudian diselesaikan dulu.
Baru kemudian relasi dengan teman-teman di parlemen.
Tapi Bang Ridwan terakhir yang ingin saya tanyakan dari tadi ya.
Ini kan memang menyebutnya TNI secara keseluruhan.
Tapi kenapa yang tersinggung ataupun merasa emosi hanya Kasat?
Kasal dan Kasau tidak bereaksi, Panglima TNI juga tidak bereaksi atas pernyataannya Effendi Simbolon ini.
Karena kan dia menyinggungnya gerombolan TNI seperti ormas.
Tapi yang tersinggung hanya Angkatan Darat matranya.
Justru itu, Rifana.
Itu kan ada Panglima TNI pada saat disampaikan itu.
Dan setelah acara itu kan Panglima TNI kan juga di doorstop oleh teman-teman wartawan.
Artinya respon untuk ketersinggungan ini butuh waktu ternyata.
Dan video teman-teman ini juga butuh waktu kan.
Sekitar 6 hari baru kemudian muncul video, dan itu pun menurut berita media didahului dengan sebuah pengarahan dari Bapak Kasat.
Jadi ini saya kira mekanisme internalnya memang harus ada pembenahan dulu.
Yang dilakukan secara internal, baru kemudian hubungan yang harmonis dengan DPR diperbaiki.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana hasil investigasi ataupun hasil pemanggilan, hasil pemeriksaan dari Mahkamah Kehormatan Dewan terhadap anggota DPR RI Komisi 1 fraksi PDI Perjuangan Effendi Simbolon.
Yang akan digelar besok jam 14 waktu Indonesia Barat ya, Bang Habib.
Kita tunggu nanti bagaimana hasilnya.
Apakah kemudian MKD bisa memberikan sanksi yang tegas, yang fair untuk semua pihak? Kita tunggu bersama.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada Wakil Ketua MKD Habibur Rahman dan juga Direktur di Indonesia Intelligence Institute Ridwan Habib.
Sehat selalu Bang Habib dan juga Bang Ridwan.